Beralih ke topik lain, Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan kembali membantah tudingan menitipkan keponakannya masuk Universitas Negeri Lampung.
Namun ia menyatakan tidak akan melaporkan balik pihak yang menyebut namanya terlibat kasus suap Rektor Unila tersebut.
Bantahan Zulhas disampaikan setelah melakukan kunjungan kerja ke Pasar Banyumanik, Semarang, Jawa Tengah, Jumat siang.
Ketua Umum PAN itu kembali menegaskan tidak memiliki keponakan bernama Zaki Al-Ghifari dan tidak mengenal Rektor Unila Karomani.
Sebelumnya, dalam persidangan kasus suap penerimaan mahasiswa pada Rabu, nama Zulhas muncul dalam daftar pejabat yang menitipkan calon mahasiswa ke Unila.
Zulhas diketahui sebagai paman salah satu calon mahasiswa yang dititipkan.